Usai bertemu dengan Komnas HAM, kuasa hukum Front Pembela Islam Aziz Yanuar mengatakan pihaknya
Mendukung apabila Komnas HAM meminta dilakukan otopsi ulang terhadap 6 jenazah anggota Laskar.
FPI. Keenam anggota Laskar FPI tewas ditembak di Jalan Tol Jakarta Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
2 pekan lalu. Bukan otopsi ulang ya, karena kita dari keluarga tidak mengakui otopsi yang pertama. Artinya konfirmasi aja, ini keluarga setuju atau tidak untuk rencana otopsi ini?
Masih kita dalami, akan tetapi pada prinsipnya untuk kebenaran kita akan membantu sepenuhnya.
Keperluan dari Komnas HAM. Salah satu wakil keluarga mengungkapkan kekecewaan atas tindakan
Polisi yang menyebabkan kematian 6 anggota FPI pada 7 Desember tersebut. Pihak keluarga sangat-sangat terpukul.
Dengan kejadian pembunuhan terhadap putra-putra kami.
Pertama, sebab sangat terpukulnya karena kami tidak menerima informasi secara.
Langsung dari pihak kepolisian setelah anak kami dibunuh itu tidak ada.
Apa namanya, pihak kepolisian yang memberitahu kepada kami bahwa anak bapak kami bunuh.
Suratnya Pak, keterangan bahwa Bapak bunuh Pak.
Komisioner Komnas HAM Khairul Anam selaku Ketua Tim Pencari Fakta memastikan pihaknya.
Akan terus menggali keterangan dari berbagai pihak untuk mencari fakta-fakta tambahan. Komnas HAM.
Akan memastikan ada atau tidaknya penggunaan wewenang berlebihan oleh salah satu pihak.
Dalam kasus penembakan tersebut. Penting bagi kita semua memastikan bahwa penggunaan kewenangan tidak
Boleh berlebihan, proses hukum juga tidak boleh dimaknai sebagai.
Satu proses yang bisa diterjemahkan oleh satu pihak. Choirul Anam menambahkan tim pencari fakta akan
Mendatangi Polda Metro Jaya untuk memeriksa mobil yang ditumpangi 6 laskar FPI dan mobil yang
Dikendarai aparat kepolisian dalam kasus penembakan di Jalan Tol Jakarta Cikampek. Komisi Nasional Hak
Asasi Manusia akan meminta keterangan dari Kepala Badan Reserse Kriminal Polri, Komisaris
Jenderal Listio Sigit Prabowo tentang kasus penembakan yang menewaskan 6 anggota Laskar.
Front Pembela Islam. Tim Liputan CNN Indonesia.